Bagaimana aku bisa menghilangkan dendam di hatiku?
Karta. Baik. Besok kita serang. Lilis! Kumaha sih kamu?
Sejak kapan ibu mengajarkan kamu kasar kepada orang lain?
Cepet lari Nyonya.
Menyerang.
Mau ke mana Para Sipa?
Kondisi.
kau di sini
ya.
Rubiah, Rubiah.
Robiah.
Fatimah, lepaskan dia.
Kamu cari
Dia sudah.
Munding Sari, kamu harus

Syukurlah.
kau di sini
Kakak tidak apa-apa.
Kami baik-baik saja.
Sepertinya para Dipa mengincar Rubiah.
Entah apa tujuannya.
Tapi yang jelas kita harus pindah dari sini, Kak.
Paradipa, Paradipa.
Gara-gara kamu rakyatku jadi sengsara.
Terima kasih, Guru. Terima kasih.
Tidak usah berterima kasih kepada saya.
Kalau Tuan ingin berterima kasih.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Yang telah menuntun saya melewati jalan ini.
Allah itu siapa dia?
Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang menciptakan Tuhan dan saya.
Juga langit dan bumi.
Bumi.
Tapi perkenalkan, nama saya Mundiwa.
Lalu guru ini.
Memakai.
Pakaian seperti ini. Saya baru melihat.
Asal guru? Saya Maulana Maghribi. Saya datang dari negeri yang sangat jauh dari tempat ini.
Apakah orang ini yang dimaksud oleh Pertapa?
Iya, aku yakin dialah orangnya.
Ya Guru, dari mana Guru mendapat kesaktian yang luar biasa seperti tadi itu?
Dari mana, Guru?
Allah Akbar. Saya tidak punya kesaktian apa-apa, Tuan.
Itu semua karena karunia Allah SWT.
Manusia bukanlah apa-apa dibanding kebesarannya.
Tetapi aku yakin itu adalah kerendahan hatinya.
Pasti, pasti orang ini yang aku cari. Jadi
Jadikan saya menjadi murid guru. Jadikan saya.
Maaf, Tuan. Saya tidak bisa mengajari Tuan.
Tolong, Guru, angkat saya jadi murid Guru.
Mengangkat Tuan menjadi murid saya.
Tapi Guru, keadaan kampungku ini sekarang sedang kacau.
Ada pemberontak.
Yang mensengsarakan rakyat saya. Tolong, Guru.
Kenapa, Guru? Apakah saya tidak pantas menjadi murid guru?
Baik, saya akan beritahu alasannya.
Sekarang tutup mata Tuan.
tulis kurung peraturan tuhan yang translating income iy contexto
Panas.
i like to jusich agi
ku tahu menguap suku
Karena hatimu penuh dendam.
Tapi itu adalah dendam yang ada di hatimu.
Yang akan membakar dirimu sendiri, Muliwung.
Tolong, tolong berikan aku kesempatan.
Aku ingin menjadi muridmu.
Selamatkan aku! Panas!
Tolong Guru, beri saya kesempatan, Guru.
Sekali ini saja, Guru, tolong saya.
Berarti hilang sudah kesempatan saya untuk membela rakyat saya.
Itu berarti juga saya tidak punya lagi kesempatan untuk membebaskan Rubiah.
Insya Allah, aku akan mengajarimu ketika api dendam di hatimu itu sudah padam.
Dari mana, Guru?
Melihat api dendam yang ada di dalam hati saya sudah hilang.
Dari mana, Guru?
Terima kasih, Guru.
Bagaimana aku bisa menghilangkan dendam di hatiku?
dendam di hatimu
Karta. Besok kita
Rupiah untuk lebih menyempurnakan.
Gunakan ilmuku. Dasar pengemis tidak.
Diri. Sudah mati tidak.
Ngaku kamu, ha? Udah, hajar aja dia. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu.
Kalian jangan sembarangan memukuli orang.
Belum tentu ibu ini mengambil uang kalian.
Berani-beraninya membela pengemis itu.
Bukan begitu, Pak.
Saya hanya tidak ingin.
Orang yang tidak bersalah menjadi korban.
Kalau memang Bapak mau.
Biarlah saya yang menggantikan uang yang hilang itu.
Apa kamu bisa memberi 15 keping emas?
Bekalku hanya tinggal segitu.
Aku tidak mungkin memberikan semua bekalku.
Tetapi aku tidak mungkin meneruskan perjalanan tanpa uang.
Faradipa akan semakin merajalela.
Apa kamu mau memberi uang itu? Sebenarnya.